Mudik bukan sekadar perjalanan fisik dari satu tempat ke tempat lainnya. Ini adalah
Sebuah kisah tentang akar, tentang kebersamaan, dan tentang kembali ke rumah. Setiap tahun, jutaan orang
Indonesia merayakan momen ini dengan hati penuh sukacita. Untuk mendukung tradisi yang
Telah mengakar kuat ini, Bank Indonesia hadir dengan setia lewat BI Peduli Mudik di rest area.
Kilometer 57 Karawang. Melalui layanan ini, pengalaman mudik menjadi lebih nyaman dan menyenangkan.
Tanpa harus khawatir tentang kebutuhan uang rupiah yang layak untuk digunakan di kampung halaman.
Sehingga pemudik dapat fokus sepenuhnya pada momen berharga bersama keluarga. Karena memenuhi
Ketersediaan uang rupiah yang berkualitas dan
Terpercaya adalah komitmen yang tak ingin diingkari Bank Indonesia kepada masyarakat.
Termasuk saat momen Hari Besar Keagamaan Nasional atau HBKN seperti Lebaran, di mana tren permintaan
akan uang layak edar kerap meningkat. Perputaran uang di bulan ini atau pada saat Ramadan dan
Idul Fitri itu 25% dari total perputaran selama setahun. BI Peduli Mudik di rest area kilometer 57 telah
Bagaimana Bank Indonesia turut hadir menjaga tradisi, didukung dengan ragam inovasi dan
Fasilitas mumpuni, layanan penukaran uang tak lagi membuat lelah hati. Kalau tahun sekarang itu lebih.
Kayak lebih rapi lagi dibanding tahun-tahun kemarin. Cuman lebih baik online sih daripada offline. Fasilitasnya.
Di sini lengkap, terus mempermudah juga semua. Untuk 2024, layanan penukaran uang hadir di 4.713 titik dengan
Jumlah uang layak edar yang disiapkan sebesar 197,6 triliun rupiah, meningkat sebesar 4,65% dari
Tahun lalu. Bank Indonesia juga menyediakan opsi layanan penukaran uang rupiah melalui layanan.
Kas keliling di lokasi-lokasi strategis seperti pasar tradisional dan modern, dan kas keliling.
susur sungai di beberapa wilayah hai terkendala saat melakukan pembayaran adalah perubahan perusahaan yang terkendala saat melakukan pembayaran adalah keputusan untuk memperoleh uang yang tidak bisa diberikan dari bank yang telah diperoleh
Hal terakhir yang ingin kita rasakan saat menikmati kebersamaan di tengah-tengah perjalanan.
Dengan layanan penukaran uang dari Bank Indonesia, masyarakat dapat sepenuhnya menikmati momen indah.
Bersama orang-orang tercinta. Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.